Pokoknya mama gak mau tahu. Besok pagi skripsi itu harus sudah selesai.
Biar segera dikirim dan Elsa bisa ikut sidang.
Ngagetin aja deh.
Ini aku mau ke rumahnya Dian, mau belajar.
Kamu jangan bohong ya.
Mbak tadi denger kok kamu habis telepon sama Indra.
Kamu mau ketemu sama dia kan?
Apaan sih, Mbak?
Kalau ini misalkan nilai kamu jelek gimana?
Udah deh mbak, gak usah ngurusin hidup gue.
Elsa mau ke mana?
Ih, ngapain sih kejar-kejar?
Yaudah kita pulang ya.
Asal kamu bangun sekarang ya.
Andin! Adik kamu diapain?
Ya ampun, ampunan deh.
Kamu itu bener-bener keterlaluan.
Sebagai kakak itu harusnya ngelindungin adeknya dong.
Ini kenapa adiknya jadi luka-luka?
Dengar dulu penjelasan Andin dong.
dari tadi setiap kali andir mau jelasin
Kamu potong terus, dengerin dulu aja.
Ya apalagi yang mau dijelasin, Pak?
Kita semua kan ngeliat.
Kita berdua ngeliat apa yang terjadi.
Andin menyerang Elsa.
Apa begitu kejadiannya?
Tadi Elsa tuh mau nyebrang.
Terus tiba-tiba ada mobil yang mau nabrak.
Memangnya Elsa mau ke mana nyebrang?
Enggak.
Apaan sih, Mbak?
Jadi kamu belum bikin skripsinya Elsa?
Aku belum sempat.
aku belum sempet
Andin, disempetin dong.
Kamu kan tahu Elsa itu sibuk pemotretan, syuting iklan.
Nah, sementara kamu?
Kamu itu kan dosen magang.
Harusnya urusan ngerjain skripsi itu urusan sebentar buat kamu.
Iya ma, tapi masalahnya kan itu kan juga tugasnya Elsa, Mama.
Masa harus aku?
Elsa minta bantuan sama kamu.
Memangnya kamu gak mau bantuin adik kamu sendiri?
Pokoknya mama gak mau tahu.
Besok pagi skripsi itu harus sudah selesai.
Biar segera dikirim dan Elsa bisa ikut sidang.
yalah kue aku
Aku
kamu gak usah gr
Ya Allah.
meja yang mana
belum pesen tempat
jadi dimana aja
Bantuin, saya bisa.
Kamu mau ke mana sih?
Mau ke kafe-kafe?
Yaudah saya bantu.
karena aku ppb
Bisa sendiri kok. Jelas-jelas kamu nggak bisa.
Jalan aja susah.
GR. Saya nggak modusin kamu.
Meja yang mana? Belum pesen tempat.
em algumas juga yang ngecek
Ya, udah oke, cukup.
Skripsiku besok pagi udah selesai sama Mbak Andin.
Yes, thank you banget, mah.
Oh iya Ma, nanti nggak usah jemput aku ya.
Soalnya aku udah janjian sama teman aku.
Gak apa-apa ya?
Yuk, lanjut lagi. Ya.
Saya mau antar kue.
Maaf mas, saya nggak pesan kue.
Tapi pesan ini buat.
Mbak.
ini yang disuruh apa
Ya.
Kalau gitu saya permisi ya, Mbak.
Ini pengganti kue kamu yang hancur.
Ini orang yang tadi kan?
Ya ampun, ini kuenya bagus banget.